Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan seorang pengendara motor yang membegal payudara seorang pejalan kaki wanita berusia 20 tahun.
Di Jalan Kurnia, Kampung Bulak, Koja, Jakarta Utara, Senin malam.
Pelaku yang mengendarai motor berwarna merah langsung tancap gas melarikan diri.
Setelah kejadian, sambil menangis, korban langsung menghampiri warga dan menanyakan informasi pelaku begal payudara tersebut.
Anak itu lewat, nanya, "Bu, kena yang tadi naik motor nggak?" Gitu.
Nggak kenal, kayaknya bukan orang sini, kata saya gitu. Udah gitu aja. Nah, terus?
Nah, terus perempuan tersebut informasi sempat menangis atau bagaimana?
Ya pas gitu langsung jalan, ditanya sama ibu itu, kenapa Neng? Langsung nangis dia.
Korban didampingi oleh pengurus RT melaporkan kasus yang menimpanya ke Mapolsek Koja, Jakarta Utara.
Kita udah koordinasi dengan keamanan, sudah saya perintahkan untuk melapor ke Polsek, untuk didampingi.
Berarti baru berencana ya Pak ya?
oh udah buat laporan pak ya
Warga berharap agar pihak kepolisian segera menangkap pelaku supaya tidak ada korban lainnya.
Selasa sore, dua santriwati pondok pesantren di Desa Mangaran, Jember datang ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Jember.
Didampingi petugas, dua santriwati menjalani proses visum di RSU Dr. Subandi terkait kasus dugaan pencabulan.
Yang dilakukan oleh kiai pengasuh pondok pesantren yang dilaporkan istrinya sendiri.
Pemeriksaan dan visum baru bisa dilakukan karena sebelumnya pihak orang tua santriwati yang diduga sebagai korban pencabulan merasa keberatan.
Hingga kini ada 6 orang yang telah menjalani visum baik dari santriwati maupun ustazah.
Visum ya. Sudah berapa memang sampai sejauh ini, Bu, kita yang sudah divisum?
Kasus dugaan pencabulan santri oleh Kiai Pondok Pesantren Al-Jalil II Jember ini muncul setelah istrinya membuat laporan polisi pada 5 Januari.
Dalam laporannya, sang istri mencurigai suaminya melakukan tindak pidana kekerasan seksual setelah memasukkan santri dan ustazah ke ruang khusus tertutup.
Hingga akhirnya polisi melakukan penggeledahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.